Badan aku kenapa sakit-sakit semua?
Habis itu kita jalan-jalan lagi, ya.
Gak usah, Rena sama saya.
Aja.

Nemenin Rena di sini. Mau kan, Rena?
Jos, aku sama Tante Frozen dulu ya.
Aduh, gak tenang gue.
Ya semoga aja deh Elsa kali ini gak macem macem sama Rena.
Ya udah, Rena boleh sama Tante Frozen di sini.
Gak boleh ke mana-mana.
Kita main yuk ke sana.
Iya. Tadi saya kebetulan baru aja selesai bikin jus.
Saya dengar Elsa dan Nino mau bercerai.
Saat ini mereka sedang menjalani proses mediasi, Bu.
Saya sangat berharap mereka itu jangan sampai bercerai.
Saya ingin mereka berdua itu.
Benar-benar mau mempertahankan keutuhan rumah tangga mereka.
Sama seperti Al dan Andin, Bu.
Ya, Bu Sarah.
Saya ikut prihatin dan sedih mendengarnya.
Semoga Elsa dan Nino bisa rujuk kembali.
Dan bisa hidup bahagia.
Saya ikut mendoakan.
Ya, biar gimana pun.
Yang namanya perceraian itu pasti meninggalkan trauma.
Elsa itu sangat mencintai Nino.
Ya, saya mengerti itu.
Pantas nggak ya kalau saya tanya siapa mantan istrinya Nino?
Tapi janganlah, ini kan privasi keluarga mereka.
Nanti malah menyinggung perasaan Bu Sarah.
Silahkan diminum ya.
Sorry ya, saya jadi tanya masalah ini.
Saya minum.
Kok balik lagi?
Itu Elsa minta diambilin minum, makanya saya balik lagi ke sini.
Suster Mirna kok biarin Rena berdua sama Mbak Elsa sih?
Rena di Taman Senopati sama Elsa.
Saya masuk dulu ya, mau ambilin minumnya dulu, takutnya ditungguin.
Ah, mendingan saya susul aja mereka.
Pak Al kan udah pesen ke saya, harus pastikan semuanya aman.
Enak sekali jusnya.
Iya, by the way, dari tadi saya nggak ngeliat Pak Surya.
Pak Surya lagi ke mana ya?
Loh, kan lagi pergi ke Bandung dari semalam.
Iya, pergi sama.
Permisi, Tante Sarah.
Maaf, saya mau ambil minuman buat Elsa sama Rena, mereka kehausan.
Mau ambil di mana ya, Tante?
Nggak usah kalau gitu, biar saya ambilin sebentar ya.
Oh, di Taman Senopati, Bu.
Kita udah nyari Andin sekitaran sini tapi Andin nggak ada.
Kita mesti cari ada di tempat lain juga, Al.
Polisi belum telepon kamu kan?
Pak, kita cari Andin nanti lagi ya.
Kita cari makan dulu.
Papa kelihatan lemes soalnya.
dari pagi pasti belum makan kan
Papa nggak bisa makan kalau kondisinya begini.
Enggak, Papa harus makan.
Kalau papa sakit, yang nemenin saya cari Andin siapa?
Abis makan kita cari Andin lagi, Pak.
Ayo Pak, makan ya.
Kita cari warung dekat sini aja.
Badan aku kenapa sakit-sakit semua?
Kok aku bisa ada di sini?
Loh, kok berhenti, Pak? Kita udah sampai.
Perut saya tiba-tiba sakit, Bu.
Mas Al, apa ini saatnya aku akan jadi.
Jadi istri Mas Al seutuhnya. Apa aku sama Mas Al udah
Warungnya tutup ya?
Balik lagi deh.
Ada apa ya?
Bagi duit dong.
Ya udah saya kasih duit tapi tolong jangan ganggu saya, bisa kan?
Iya, tenang.